Beliau dari kampanye dan berapa kali diskusi sama kami mau merangkul semua kekuatan.
Saya rasa Pak Prabowo sudah mengatakan kok, beliau dari kampanye dan berapa kali diskusi sama kami.
Mau merangkul semua kekuatan. Saya pikir konsisten Pak Prabowo ya, mau merangkul semua kekuatan.
Pak Prabowo itu kan orang yang apa adanya. Ya. Pak Jokowi juga berpikirnya selama ini Pak Jokowi kan merangkul banyak kekuatan.
Koalisi pendukung Pak Jokowi ini kan dalam Pilpres 2014 dan akhirnya Gerindra masuk, itu kan juga koalisi besar.
Di luar pemerintahan kan bagus masuk ke dalam pemerintahan.
Coba bayangkan kalau Gerindra kemarin pada saat COVID dan apa ada dua pemerintahan.
Saya pikir stabilitas ya, kondusif itu ya tidak terlalu mudah.
Tapi di situlah bagaimana jiwa besar dari Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Walaupun pendukung Pak Prabowo, Pak Prabowo bilang.
Ra, ada yang anggap saya pengkhianat kalau bergabung sama Jokowi, nggak mau.
Pak Jokowi juga bilang, nggak semua pendukung saya setuju bergabung dengan.
Jadi sekarang pendukung Prabowo adalah
Ya, pendukung Prabowo sebagian ada juga yang ke Mas Anies.
Ya kan? Nah, tetap ada yang di Prabowo.
Sebagian pendukung Pak Jokowi juga ada yang memilih Mas Ganjar.
Tapi sebagian mendukung Pak Prabowo.
Jadi yang ada pendukung Pak Prabowo ini adalah.
Pendukung loyal militan dari Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Yang penting kita niat baik aja, doa ya.
Karena Pak Prabowo dan Pak Jokowi saya yakin contoh kerukunan.
Dan sebaiknya politisi di Indonesia mencontoh.
Untuk melakukan kerukunan-kerukunan itu dalam tindakan nyata.
Program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV.
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.